Kasus keluarga keracunan hingga menewaskan seorang ibu dan dua anaknya mulai menemui titik terang.
Selasa, polisi menangkap tiga orang dan menetapkannya sebagai tersangka pembunuhan berencana.
Meski begitu, polisi belum mengungkap siapa tersangka dan apa motifnya dalam kasus ini.
Kita simak laporan khas redaksi.
Di belakang saya ini adalah lokasi tempat ditemukannya beberapa korban tewas yang diduga akibat keracunan makanan.
Sebelum kejadian, salah satu korban sempat berpamitan kepada tetangga bahwa dirinya akan dijemput oleh suaminya untuk pulang ke Cianjur.
Kamis pagi 12 Januari, warga Kampung Ciketing Udik, Bekasi, Jawa Barat tidak menyangka teriakan seorang anak kecil dari salah
Satu rumah bakal membawa mereka melihat empat.
Orang tergeletak dengan mulut berbusa.
Polisi yang datang ke lokasi memastikan dua orang korban, yakni Ridwan Abdul Muiz, 23 tahun, dan Muhammad Riswadi, 17 tahun, tewas di lokasi.
Sementara seorang lagi, Maimunah, 40 tahun, tewas di rumah sakit.
Dari hasil penyelidikan polisi, ketiga korban yang tewas adalah ibu dan dua orang anak.
Sementara yang selamat dan dirawat.
Di rumah sakit adalah anak perempuan korban yang berusia 5 tahun dan sang paman bernama Muhammad Dede Solehudin, 34 tahun.
Kami pun mencoba menelusuri lokasi kejadian.
Tetangga korban menuturkan, warga sempat mendobrak pintu rumah karena terkunci usai mendengar teriakan sang anak.
Tidak hanya itu, salah satu warga yang juga membuka warung bernama Ami menuturkan.
Malam sebelum kejadian, tetangganya sempat membeli.
Kopi hitam 5 bungkus di warungnya.
Ami mengaku heran karena baru kali ini korban membeli kopi hitam.
5.30 habis sholat maghrib si Deden itu beli galon ke emak.
Terus kopi 5 set, kopi Kapal Api, pulang dah.
Nggak lama kemudian si teteh itu yang udah meninggal masih ada si Neng nonton TV di emak.
6.30 mau sholat isya pulang.
Polisi yang menyelidiki kasus ini.
Sempat berulang kali melakukan olah tempat kejadian perkara dan mengambil beberapa sampel.
Hingga akhirnya pada Selasa 17 Januari, polisi memastikan bahwa kasus ini bukanlah kasus keracunan makanan biasa.
Melainkan ada unsur pidana.
Polisi bahkan menyebut kasus ini mengarah kepada pembunuhan berencana.
Kalau ini dibilang tindak pidana berarti artinya mereka diracun ya?
Saya sampaikan bahwasannya benar peristiwa ini adanya suatu peristiwa perbuatan tindak pidana.
Nanti kita tunggu. Ya.
Ini cuma satu atau dua gitu yang datang.
Sebelumnya kasus keracunan ini juga dinilai janggal oleh mantan suami korban.
Saat pemakaman, mantan suami menuturkan sang anak sempat kehilangan sepeda motornya karena dibawa oleh ayah tirinya.
Proses kalau ada tangkap aja dia.
Kalau ketemu, temuin saya dulu gitu.
Sekarang bapak tirinya ini udah menghilang atau gimana?
Lah, nggak ada.
Kabur di dia juga gak ada.
Bisa tanggung jawab.
Di Polseknya nggak ada.
Nah, ini Pak.
Bawa motor itu, Pak. Ini yang.
Meski polisi sudah mengungkapkan telah menangkap tiga orang tersangka dan ada unsur pidana pembunuhan berencana.
Namun siapa sosok tersangka hingga kini belum diungkap.
Motif para tersangka membunuh korban dengan racun pun masih misteri.
Tim Liputan CNN Indonesia.